Ajang balap mobil listrik Formula E kian dekat. Pihak kontraktor terus mengebut proyek.
Pengerjaan sirkuit di kawasan wisata Ancol, Pademangan, Jakarta Utara ini. Wakil DPRD DKI.
Jakarta Muhammad Taufik meninjau langsung proyek pengerjaan sirkuit yang tengah dalam tahap
Progresnya, progres pembangunan sirkuit untuk pelaksanaan Formula E. Ternyata tadi kan ada.
Ini bisa selesai pada waktunya yang ditentukan. Optimis selesai, Pak? Insya Allah optimis. Sementara itu terkait
Harga tiket Formula E masih dalam proses kajian. Menurut rencana, harga tiket mulai dari ratusan
Ribu hingga di atas Rp1 juta. Meski demikian, penjualan tiket ajang balap mobil listrik.
Ini belum dilakukan karena masih melihat kapasitas penonton. Kapasitas itu yang menjadi concern kita.
Kapasitas itu pasti kita pelajari. Kalau kapasitas full tanpa ada masalah seperti zaman-zaman dulu.
Kan di Ancol ini kan kita tahu bahwa 50.000 ya, tapi saat ini kan tidak mungkin itu kita lakukan.
Pembatasan social distancingnya segala macam. Menurut rencana, perwakilan FIA akan melakukan
Pengecekan proyek sirkuit pada 23 Maret nanti. Gunawan Sugro, Jakarta.